Malam pertama bukannya dicium sama istri, malah dicium sama nyamuk.
Edian.
Langsung telepon Acil saja, suruh keluar.
Terus kita tuh belum tahu itu kaki siapa.
Udah, sekarang kita harus sesuai sama rencana.
Pertama, kita cek dulu itu kaki siapa.
Tidak dikunci.
Ya udah kamu dua ke jendela, saya yang jaga di sini.
Awas.
Aja, buka.
Acil. Oh ya ampun.
Kalian ngapain di sini?
Kita kabur.
Malam pertama bukannya dicium sama istri, malah dicium sama nyamuk.
Abang digigitin nyamuk nih.
Abang janji.
Tuh, urusin anaknya ah.
Tuh kayaknya si Warno maksa mau masuk kamar si Acil.
Jendela kamar kunci nggak ya?
Gak dikunci lo.
Aduh, cantik hilang.
Kok H sih?
Ih, nanti atuh.
Cil, ke mana, Cil?
Saya udah periksa.
Gak ada kok.
Acil ke mana tuh?
Itu panggilan kesayangan Warno buat Ona.
Hah? Jangan hai.
Ini aja cantik diculik.
Pak Komar, ada apaan?
Culik.
Sebentar, sebentar, sebentar.
Motor baru bapak hilang.
bahan apa ma
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Sebenernya kita mau ke mana sih?
Terserah lo ke mana aja.
Lo mau ke mana?
Eh, jang bilang terserah dong.
Kenapa, Nus?
Ya nanti kalau dia minta ke Kutub Utara bagaimana?
Emang lo pernah ke sana?
Ya, maka dari itu saya juga belum pernah sih.
Ini mau ke mana rame-rame?
Acil diculik.
Saya bantu cari ya.
Bantu Pak Komar nyari penculik.
Ayah kan belum selesai nyetrikanya.
Ya udah, sekarang ayo kita cari.
Eh, malah pada bengong.
Yuk kita jalan.
Sebentar, sebentar.
Kita harus berpencar.
Kalian berdua ke sana.
Eh, lu mau ke mana?
Bagaimana kalau kita ke rumahnya omku saja?
Besar rumahnya, baru kosong lagi.
Gimana tuh?
Dari zaman dulu.
Kagak ada.
di zaman dulu
kata ada ceritanya
Belum.
Tahu ya siapa gua.
Belum kenalan kali, Mak.
Pajak.
Kita jangan dibacok.
No, penculiknya yang bacok.
Itu, Mak.
Jadi ke mana lagi kita?
Akhirnya Acil ada yang lihat.